Udah mendingan kamu urut kemarin.
Tapi sekarang kaki saya yang ini.
Kok linu banget ya?
Mungkin salah gerak.
Tapi bapak nggak minta kamu urus.
Kalau dilarang Bobby nggak usah.
Mboten napa-napa, Pak. Bapak pengen diurut lagi.
Ya. Yang bikin repot.
Mau naruh tas dulu di kamar.
Iyo, taruh di kamar ya.
Deh, udah diomongin itu. Tadi udah dibilangin.
Aduh, siapa itu jatuh?
Kalau duit aja.
Duit apaan duit?
Pi, Bobby jalan dulu ya.
Tapi baik-baik di rumah, jangan nakal.
Kamu kayak nasihatnya anak kecil aja.
Udah kamu antar baik-baik juga.
Ntar kalau nggak diingetin, papi lupa.
Jangan sampai ntar mami nyanyi.
Jangan sampai. Jangan.
Mami nggak boleh nyanyi.
Berdua ini lucu banget sih.
Ya, di keluarga.
Sering ya, Bob ya?
Lucu banget sih.
Pi jalan ya, Pi.
Pamit ya, Om, ya.
Perlu strategi baru.
Nuwun sewu, Pak.
Eh, tadi Bobby ngelarang kamu ngurut saya.
Kalau nggak ada yang perhatiin Bapak ya udahlah.
Orang tua sakit kayak pada tega.
Bapak tanggung sendiri sakit.
Udah mendingan kamu urut kemarin.
Tapi sekarang kaki saya yang ini.
Kok linu banget ya?
Mungkin salah gerak.
Tapi bapak nggak minta kamu urus.
Kalau dilarang Bobby nggak usah.
Bapak pengen diurut lagi nggih?
Ya udah, Papa minta diurut ya.
Oh lah kayak gitu aja kok.
Aduh, Pak, merinding, Pak, ya, Pak.
Jangan begitu dong, Gan.
Kesian kan kalau pembantu kan.
Ya bukannya begitu.
Saya juga dulu pernah kawin bohongan.
Udah, eh.
Nggak usah.
Masa saya kan?
Be ngaco aja.
Gagal lah semuanya.
Banget sih. Hai, aduh maaf ya lama nunggunya. Kamu lapar ya, kita makan yuk. Cindy, aku sekarang harus ke
Kampus. Aku udah tungguin sama Pak Bambang sama dosen aku, Cindy. Iya, maaf, kan aku nggak tahu tadi di dalam.
Ada perubahan gitu, dia nggak ngasih tahu aku. Maaf ya. Yaudah kalau gitu kita ke kampus yuk.
Kamu aku anterin pulang aja. Kalau kamu ke kampus aku tuh ribet urusannya, Cindy.
Ribet banget pasti. Ih, masa kamu tega sih ninggalin aku? Ih, kamu juga tega, aku disuruh nunggu lama begitu sejam di sini.
Eh, Cindy, Cindy, jangan nangis dong. Eh, Cindy jangan nangis di sini.
Malu Cindy. Sangkain aku ntar ngapain kamu lagi.
Lagian kamu gitu, kan aku jadi gak enak. Aku ngerasa bersalah sama kamu.
Aku pada tahu kalau di dalam disuruh.
Ganti baju. Aku nggak marah. Ini aku nggak marah nih. Bohong.
Itu pasti marah. Enggak, udah gak marah. Cindy udah jangan nangis dong. Cindy malu, Cindy. Cindy.
Udah ayo deh ke kampus deh.
Asik. Yuk, yuk kita ke kampus. Yuk, yuk kita ke kampus.
Saatnya memakai strategi baru supaya si Bobby semakin.
Dekat dengan Cindy dan gak bisa lagi dekat dengan Centini.
Kayaknya gue pernah lihat deh tuh cewek di TV.
Teman-teman aku pada norak tau nggak pernah ngeliat artis kayak.
Diliatin lagi jalan.
Ya bagus dong, berarti itu tandanya mereka pasti berpikiran.
Ih, si Bobby beruntung banget ya dapetin pacar kayak aku.
Ih, jahat banget sih kamu.
Kok kamu gak mau pacaran sama aku?
Terus ngapain kita deket-deket?
Udah deh, aku pulang aja deh.
Kamu jangan ngambek di sini dong.
Kalau kamu ngambek di sini.
Ini kan temen-temen aku semua nih.
Ago iya, Bang.
Paten kali kau.
Saya dosen pembimbingnya.
Hai Pak Dosen.
Bukan, Pak, belum.
Jangan lagi lama-lama.
Nanti kau ketinggalan di sini.
Kan kurang spektakuler.
Ah, itu jadi tuh.
Jangan lama-lama lagi.
Itu baru cerdas namanya.
Siapalah nama kau?
Saya udah kerja.
Saya jadi foto model.
Kebetulan banget, Pak.
Ini materi skripsi saya, Pak.
Yang tentang itu ya.
Pembantu rumah tangga, Pak.
Ayam macam mana sih kau?
Jangan lagi bicara pembantu.
Kalau perlu kau ganti tema yang lebih spektakuler.
Dan konkret lah.
Tentang bagaimana seorang passion.
Nah, itu baru oke.